Kami jelaskan, psikolog sudah menjelaskan karena ini kami juga secara ini nggak bisa menjelaskan karena kami bukan ahlinya untuk melihat kondisi klien kami.
Sehingga psikolog sudah menjelaskan.
Terkait hal-hal untuk proses selanjutnya, LPSK akan terus melakukan proses sesuai prosedur yang berlaku di LPSK.
Demikian ya, karena perlu saya tegaskan klien kami adalah korban ya, korban dugaan tindak pidana kekerasan seksual, itu yang kami sampaikan.